Tadi saya melihatnya, tapi tahu-tahu tiba dan menghilang.
Ini warga juga lagi mencari siluman buaya itu keberadaannya.
Tapi sekarang keadaan Bunga gimana, Pak? हाँ.
Non Bunga ada di rumah, Nyonya. Lagi tidur.
Syukurlah. Iya, ya sudah Pak, ayo naik ke mobil.
Kita harus menjaga desa ini supaya desa ini selalu aman dan nyaman. Betul? Betul, betul, betul. Tunggu, tunggu. Iya, betul, Kang.
Berarti betul dong, itu buaya. Buaya. Buaya, kumpul, kumpul. Kumpul. Jangan ada gawat nih. Kumpul. Ada buaya, kumpul. Kumpul.
Ada apa ya? Kok orang rame-rame begitu?
Kumpul! Kumpul! Ada buaya, kumpul!
Udah yang tangkap.
Duluan. Kau yang tangkap lu.
Buaya, buayanya nggak ada.
Pak Kades, bagaimana nih Pak Kades?
Pasti masih di sekitar sini.
Bunga dibawa oleh Marabajo.
Kayaknya Pak Naryo deh, Pa.
Oh iya bener, Pak.
Ini Tuan kok ke sini lagi?
Memang ada yang tinggalan?
Ya, Tuan.
Kami lagi mencari Bunga.
Pak Naryo ada lihat nggak?
Terus itu yang rame-rame itu kenapa ya, Pak?
Ini Nyonya, ada siluman buaya.
Tadi saya melihatnya.
Tapi tahu-tahu tiba dan menghilang.
Ini warga juga lagi mencari siluman buaya itu keberadaannya.
Tapi sekarang keadaan.
Ada di rumahnya.
Udah Pak, ayo naik ke mobil. Kita
Ke rumah. Iya tuan, nyonya.
gapu mu diagram lagi tuh
Danum, saat kaki kita melangkah ke sana, Danum, semua ilmu kita tidak berguna.
Kamu harus hati-hati. Selalu waspada. Hati-hati, Danung.
Lepaskan aku! Tunggu sampai orang-orang itu datang ke sini. Kau ini sebenarnya siapa sih?
Nanti juga kau akan tahu jika sudah tiba saatnya.
Jangan kau sentuh dia.
Dua orang berada dalam satu tempat.
Sepertinya kamu lupa.
Kalau pukulanmu hanya akan membuat tanganmu sakit.
Kalau ini adalah wilayahku.